Padahal pesanan yaitu internal dan eksternal.
Komisi berkaitan dengan visi misi calon presiden.
Komisi Fakir Miskin dan Anak Terlantar Dipelihara Negara.
Komisi Pemenangan Pemilu Legislatif dan Pemilu Presiden.
Dan tahapan Ganjar Pranowo.
Bakal calon wakil presiden di dalam pandangan umum.
Peta secara dinamis.
Tetapi itu menjadi ranah dari Ibu Megawati Soekarno Putri.
Sebagai ketua umum.
Dan tentu saja.
Partai mengedepankan suatu upaya untuk merangkul seluruh elemen nasional.
Meskipun PDI Perjuangan telah dipercaya rakyat bisa mengusung sendiri.
Dan besok pagi akan dilanjutkan dengan kerjasama politik.
Bersama dengan Partai Perindo.
Itu akan di.
Lakukan pada pagi hari.
Dan kami juga mengharapkan kehadiran dari teman-teman pers.